Inilah kue tampuk malek khas Pulau Laut Natuna, Kepulauan Riau.
Dilatar belakangi kondisi ekonomi dan rendahnya tingkat pendidikan.
Berarti yang asli Surabaya itu berarti papa ya kok ya?
Pak SB tidak lagi jadi presiden ya.
Termasuk orang lain dapetin juga dari kejadian gue.
Yang artinya dibutuhkan frekuensi sebanyak jumlah stasiun televisinya.
Ada sayur kepala manyung, mangut lele, sayur pare, daun pepaya, opor ayam, sambal goreng telur, dan masih banyak lagi.
Kita kenalkan apa pertanian organik itu lebih sehat.
Setelah mencatat prestasinya di AFL.
Sehingga untuk dilihat, ditonton pasti menarik.
Baru mulai 2001 di sini.